Pemerintah masih akan membahas rencana pemberlakuan Perpu tentang kejahatan seksual terhadap anak.
Hal ini disampaikan Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Yasona Lauli.
Selesai rapat terbatas pencegahan kekerasan terhadap anak di kantor Presiden di Jakarta.
Selain dikenai sanksi hukuman penjara, pelaku kejahatan seksual terhadap anak akan diberi sanksi hukuman kebiri.
Sanksi ini berlaku bagi pelaku kejahatan seksual pedofilia.
Karena masih berupa draft dan masih dilakukan pembahasan lanjutan.
Pemerintah belum menjelaskan kapan sanksi ini akan diterapkan.
Namun Presiden Joko Widodo meminta agar Perpu ini segera ditetapkan.
Juga aksi untuk pencegahan juga harus dilakukan lebih gencar, lebih intensif dan masif, sehingga semua kementerian harus bergerak terpadu. Libatkan keluarga,
Libatkan sekolah, libatkan komunitas, libatkan media dalam aksi-aksi pencegahan ini. Dan saya minta agar payung hukum ini bisa diproses secepat-cepatnya.
Ada pemberatan hukuman, ya pemberatan hukuman 20 tahun ya, 20 tahun.
Ada yang seumur hidup, tergantung nanti.
Mengakibatkan kematian bisa hukuman mati lah.
Itu kan sudah ini ya.
Kemudian hukuman tambahan.
Hukuman tambahan khusus kepada pedofil dapat diberikan.
Ya, yaitu berupa kebiri kimia.
Dan itu bisa nanti teknis bisa dilakukan pada waktu dia di dalam maupun sebelum keluar.
Sebelum keluar juga dibuat untuk pemantauan dapat diberi chip, gelang chip di kaki atau di apa.
Elektronik apa gadget ya.
Pakai di pergelangan untuk memantau ke mana dia.